Hal itu disampaikan oleh Menpora usai mengukuhkan atlet peserta SEA Games 2023 yang akan digelar di Kamboja pada 5 hingga 17 Mei mendatang.
Oh ya, 500,000 per year.
Kedua, jangka menengah mereka akan mengedukasi individu PNS di dinas-dinas PUPR kami.
Kemudian pecah berserakan dan dia terkena serpihan kaca tersebut.
Yang data masuk rumah yang hancur.
Pokoknya mah suasana kota ini sangat ramah.
Jadi bahwa apa yang dilakukan oleh Pak Prabowo ini adalah bagaimana membangun.
Bikin wow juga ke orang Vietnam gitu, ke orang-orang di sana.
Yang berlangsung pada 23 hingga 25 November lalu.
Berarti makanan masih kita butuhkan.
Itu saya kira pasti akan menjadi pertimbangan Pak Prabowo.
Seismic resistant construction misalkan.
Tidak semua roda di atas, ada juga roda di bawah.